Baik, untuk mengonfirmasi hal ini bergabung bersama kami ada Cyrus Mangkunata, pimpinan dari King of the King.
Pak Sirus, selamat malam.
Baik, Pak Sirus, saya harus mengonfirmasi terlebih dahulu.
Sebetulnya kontribusi Pak Sirus, kemudian eksistensi King of the King ini, apa Pak maknanya?
Jadi gini Mbak, barusan sedikit kesalahan akan pas pintunya packing. Begitu.
Tim itu yang dibilang karena itu.
Ini kan salah.
Yang dibilang tas raja itu adalah uang.
Uang itu dari raja.
Jadi uang yang dibilang ki.
Ya, ini saya dibutuhkan di dunia.
Baik itu pemerintah negara-negara.
Jadi pengertian dulu dari saya bukan pimpinan dari King of the King.
Nah, jadi itu pengertian dari Timo King gitu.
Oke, bukan pimpinan dari King of the King, tapi ikut kontribusi untuk membantu merealisasikan tadi para pimpinan di dunia.
Termasuk juga Ustadz, raja-raja akan bersatu begitu ya memimpin dunia.
Jangan bicara rata dulu.
Adalah ya.
Ya, uang.
Itu.
Karno dulu.
pak sirus mau ngapain
Potong, boleh didekatkan teleponnya supaya suaranya bisa kami dengar lebih jelas?
pak sirus mengenai keberadaan king of the king apa yang bisa kita lakukan
King of the King mengklaim mempunyai dana atau harta karun Nusantara sebanyak 60 ribu triliun rupiah.
Itu pernyataan dari siapa?
Dan kemudian sepengetahuan Pak Sirus ada di mana uang tersebut?
Nah, itu kan jelaskan.
Dan itu adalah yang dibilang yang di atas raja.
Sedangkan uang itu adalah uang dalam.
Pansus. Sedangkan beliau yang disebut.
Ada di Swiss.
Ada di Swiss, ada di Bank Swiss begitu ya uang tersebut.
Pak Sirus, pertanyaan selanjutnya, pertanyaan terakhir Pak Sirus.
Ini kan sekarang sudah kadung viral nih King of the King.
sudah sudah apa namanya ya
Sudah apa namanya menjadi bola salju di masyarakat.
Karena kemarin juga bertepatan dengan banyaknya kerajaan fiktif yang jadi perbincangan begitu.
Pak Sirus siap jika diperiksa oleh kepolisian mengenai riuhnya atau adanya King of the King di Tangerang, Banten?
Jadi.
Minggu.
Seluruh Indonesia, ya, provinsi Indonesia.
Jadi sudah mempunyai di seluruh provinsi, 35 provinsi yang disebut bahwa bukan dengan.
Maksud IMB itu adalah.
Nampaknya ada gangguan teknis dalam komunikasi kami di Studio 2 CNN Indonesia.
Kami nanti akan mencoba mengkonfirmasinya lagi melalui rekan kami yang berada di sana di Tangerang, Banten.
Pak Sirus, terima kasih banyak.